Kita ke informasi selanjutnya.
Setelah kebijakan ganjil genap diberlakukan.
Agustus lalu, moda transportasi Transjakarta kembali dilirik warga ibu kota.
Imbasnya, jumlah penumpang diperkirakan meningkat karena lebih memilih menggunakan transportasi umum.
Penumpang bus Transjakarta diperkirakan meningkat akibat penerapan kebijakan ganjil genap.
Yang kembali diberlakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Pada waktu-waktu tertentu seperti jam pulang kantor, halte bus Transjakarta.
Bundaran Hotel Indonesia menjadi tujuan untuk kembali pulang atau hanya sekedar transit.
Meski begitu, pihak pengelola bus Transjakarta tetap mengantisipasi kenaikan jumlah penumpang.
Dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Seperti pengukuran suhu tubuh, menghimbau penggunaan masker, dan pengaturan jumlah penumpang di dalam bis.
Pengguna jasa pun mengaku tidak khawatir karena sudah mempersiapkan diri jika kepadatan penumpang terjadi.
Kalau ketakutan sih nggak terlalu ketakutan.
Antisipasi aja kalau misalnya busway penuh, ya kita jangan naik dulu.
Mungkin itu salah satunya.
Apa yang dipersiapkan secara pribadi, Pak?
Untuk menjaga jarak pakai masker.
Kadang-kadang tisu basah saya pegang.
Hanya hal itu.
Iya, sosial simpel itu.
Biasanya sih harus apa ya, datangnya lebih cepat gitu loh.
Kalau enggak, saya menghindari paling naik kendaraan pribadi.
Takut aja gitu kalau misalnya naik kendaraan umum.
Terus kayak banyak orang.